Berkat kalian, Bu Dian bisa melahirkan dengan selamat.
Dan bayinya hanya perlu diobservasi selama semalam di ruang NICU.
Ini bayinya Bu Dian.
Ya ampun, gemes banget.
Namanya nggak kalah gemes.
Namanya Pupa Indasari.
Pupa artinya putri dan pangeran.
Handphone siapa sih ini, ganggu banget.
Kok bisa gue tidur di pangkuan usus goreng?
Nyokapnya usus goreng pakai nelfon segala lagi.
Putri, Putri, kamu di mana, sayang?
Kamu tuh gak pulang semalam.
Kamu masih di rumah sakit?
Putri diem aja sih sayang. Jawab, jawab ibu sayang.
Kamu baik-baik aja kan?
Putri baik-baik aja kok, Tante.
Putri mana ya?
Lo berani-beraninya nelfon nyokap gue?
Harusnya lo itu terima kasih sama gue.
Harusnya lo yang terima kasih sama gue.
Gue pegel tau gak?
Lo tidur di pangkuan gue.
Lo pikir gue mau tidur di pangkuan lo?
Ngeles terus lagi dasar batu bata.
Lagian pakai acara pingsan segala.
Ngerepotin tau gak?
Aku ketiduran di rumah sakit.
Ini sekarang aku pulang, nanti aku jelasin di rumah sama ibu.
Berantakan kan rambut gue, gara-gara paha lo sih.
Lo mau ke mana?
Bukan urusan lo.
Mendingan gue juga cabut.
Daripada gue di sini, ntar gue diminta nemenin ibu-ibu yang semalam lagi.
Ih, ngeri banget gue ngeliat orang ngelahirin.
Orang tadi lo... Usus goreng.

Usus goreng, gue belum selesai ngomong, apaan sih?
Sih? Ya apaan?
Kalian yang bantuin Bu Dian semalam, kan?
Berkat kalian, Bu Dian bisa melahirkan dengan selamat dan bayinya hanya perlu diobservasi selama semalam di ruang NICU.
Ini bayinya Bu Dian.
Ya ampun, bagus banget.
Namanya nggak kalah gemes. Namanya Pupa Indahsari.
Pupa artinya putri dan pangeran.
Mohon maaf, saya harus mengantar bayi ini ke ruang perawatan Bu Dian.
Ibu-ibu itu aneh banget sih.
Dia ngapain coba? Pakai gabungin nama pangeran sama putri buat anak dia.
Kok lo kabur sih? Gue belum selesai ngomong sama lo.
Gue belum selesai ngomong sama lo, berhenti dulu.
Kalau mau protes sama Bu Dian aja, ngapain gabung-gabungin sama kita?
Ya lo protes juga lah.
Nama gue sama nama lo dijadiin jadi satu.
Gak usah lebay, belum pulang.
biar sprite's lagi nykena gue rasa gimana itu tuh
Makan malam gue sama pangeran semalam ya.
Lumayan lancar lah.
Tapi sekarang gue harus mikirin konten next dinner apa ya?
Yes, akhirnya gue bisa upload konten yang nguntungin diri gue sendiri.
Sakit tau nggak? Ya, siapa suruh jatuh di pelukan gue? Eh, siapa juga yang mau, ogah. Buktinya.
Lo siapa juga yang ngikutin? Tuh, mobil gue di
Parkir sebelah sana.
Lo jalan duluan.
Dari tadi dong.
Kenapa sih ada cewek yang nyebelin, yang nyolot kayak usus goreng?
Bikin emosi tau gak bawaannya.
Kok notif dari Tasya banyak banget ya?
Sumpah demi apa sih?
Ini beneran yang gue

sumpah demi apa sih
Bener ya si cewek asongan itu nyari ribut banget sih.
Gimana keadaan lo? Lo baik-baik aja kan?
Gue baik-baik aja.
Syukurlah gue lega dengernya.
Maaf banget ya, Riz.
Tadi gue langsung pergi gitu aja gak ngabarin lo dulu.
Gue udah sehat.
Ini gue mau berangkat kampus.
Oh, yaudah kalau gitu ketemu di kampus ya.
Aduh, jadi gak enak banget sama Rizky.
Gue gak ngabarin main pergi gitu aja lagi.
Sayang, mama tuh, mama.

Tadi malam Pak Toto ngasih kabar Mama.
aku mau selamat tinggal ya

Keadaannya gak apa-apa kan?
Mama tuh panik. Dari perjalanan.
akhirnya besok sumpah alguna minggu nggak dari aja

Sejak kapan Mama peduli sama aku?